Selamat sore, Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Pemakluman ataupun pengukuhan Raja Charles III sebagai Raja Inggris.
Menggantikan mendiang Queen Elizabeth II.
Dan CNN Indonesia Breaking News bersama saya Yudi Yudawan.
Dewan Aksesi Inggris resmi memproklamirkan atau memproklamasikan.
Charles III sebagai Raja Baru Inggris.
Proses proklamasi dihadiri oleh Camilla Parker, Pangeran William.
Dan para mantan Perdana Menteri Inggris.
Proses proklamasi Raja Charles III berlangsung pada Sabtu pagi waktu London.
Dalam proses ini, pihak kerajaan dan Dewan Aksesi menandatangani dokumen.
Peresmian takhta baru Raja Charles III.
Dalam proklamasi dibacakan Pangeran Charles Philip Arthur George.
Sekarang adalah Charles III.
Acara juga dihadiri para mantan Perdana Menteri Inggris.
Dokumen proklamasi juga ditandatangani oleh Pangeran William.
Sementara Perdana Menteri baru Inggris Liz Truss dan Uskup Agung Justin Welby.
Menyaksikan Lord President Penny Mordaunt.
Yang memimpin acara tersebut.
Mendaftar langkah-langkah selanjutnya untuk proklamasi.
Yang meliputi memerintahkan proklamasi untuk dibacakan di London, Edinburgh, Cardiff, dan Belfast.
Dan segera memulai penghormatan senjata di Hyde Park dan Menara London.
Sebagai raja diproklamirkan.